Jangan sampai dia bangun ya.
Enak kan jalan-jalan jadi bisa menghirup udara segar.
Kamu tau gak?
Dia aja gak tahu nama-nama bunga.
Dan Mama Rosa juga pernah bilang sih.
Kalau Mas Al itu emang gak suka bunga. Oh.
Berarti yang dimaksud sama Bu Bos bukan Pak Bos kali ya?
Papa Rena yang dulu.
Maksudnya papa kandungnya dulu gitu.
Yang udah meninggal.
Aku baru tahu.
Kalau Mama Rosa tahu soal papa kandungnya Rena.
Berarti Mas Al juga tahu dong.
Tapi kenapa Mas Al gak pernah cerita ke aku ya?
Cepat juga ya kerjanya.
Rumah gue udah rapi lagi.
Setelah kebakaran waktu itu.
buat dia ke dalam
jangan sampai dia bangun ya
Terpaksa aku ngelakuin ini.
Ini semua karena.
Om terlalu ikut campur urusan pribadi aku.
Tolong awasin dia terus ya.
Jangan sampai dia kabur.
Jangan lupa kasih dia makan.
Handphone dan majalah Om Martin udah gue ambil.
Jadi Om Martin gak bisa ngubungin siapa pun.
Tapi kayaknya lebih baik gue tinggal di apartemen si Rafael deh.
Ntar malah mencurigakan lagi.
Pak Chandra, Bu Chandra.
Terima kasih ya, Pak Surya.
Dan Bu Sarah.
No, pamit ya. Iya, Pak. Pa, Ma, aku anterin ya ke depan.
Eh, nggak usah.
Aku ajak kamu di sini.
Ya Pa, aku antar ya.
Iya, No. Nggak boleh capek-capek.
Mendingan kamu di sini.
Nanti kalau kamu jatuh, kenapa-napa.
Papa yang rasa bersalah karena habis hujan licin.
Sa, kamu gak boleh capek-capek.
Sekarang kamu harus jagain.
Pak, Ma, makasih banyak ya.
Udah perhatiin aku seneng banget.
Pesan dijaga kandungannya ya.
Istirahat yang benar.
Jangan sampai keguguran seperti kemarin ini.
Makasih juga tadi udah nganterin aku.
Yaudah, aku antar ya.
Udah, no, mendingan kamu temenin Elsa aja.
Papa bisa jalan sendiri.
Kami duluan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Mulai sekarang kamu harus banyak istirahat.
Ya, nggak boleh capek-capek.
Udah no, kamu ajakin ke kamar sana istirahat ya.
Iya, Sa, dengerin kata mama tuh ya.
Kamu harus tidur yang cukup ya.
Ya udah, kamu anterin sana ke kamar. Yaudah.
Langkahnya kecil-kecil aja ya.
Jagain kan tadi udah dibilang jagain.
Kenapa Pak Martin belum ngabarin juga ya?
Soal majalah itu.
Katanya mau secepatnya dikabarin.
Saya coba telepon aja deh.
Ini siapa sih nelfon malam-malam?
Apa gue angkat aja ya?
Halo Pak, selamat malam.
Maaf mengganggu, Pak.
Saya mau menanyakan soal majalah itu.
Apa sudah ketemu, Pak?
Om Martin ternyata serius dengan ancaman dia.
Sekarang dia udah berhubungan sama Randy.
Bapak dengar saya? Halo?
Kok diputus ya?
Mungkin sinyalnya jelek.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.

Ini ada yang.
Aneh.
Sama dompet kamu hilang.
Soalnya tadi tuh emang mual banget.
Terus pas keluar dari rumah sakit.
Aku gak kepikiran sama tas aku.
Yaudah gini aja, nanti besok aku coba.
Ke rumah sakit aku cari.
Mudah-mudahan ada yang nemu.
Terus dititipin, disimpan di sana.
Kalau nggak ada gimana?
Ya udah, beli baru handphone ya.
Nanti aku bantu urus dokumen semuanya.
Yang penting kamu jangan stres stres.
Biar anak kita juga ikutan happy.
Makasih ya, sayang.
Aku yakin banget.
Bisa jadi papa yang sangat baik buat anak kita nanti.
Kebahagiaan gue udah sempurna.
Sekarang masalah gue tinggal Ricky.
Semoga Ricky gak usik hidup gue lagi.
Selamat ya, Pak.
Istri Bapak hamil.
Dokter itu nggak salah, Sa.
Gue yakin dan sangat yakin.
Kalau janin yang ada di kandungan lo itu anak gue.
Dan gue bakal buktiin pelan-pelan ke lo.
Dan tas lo ini akan jadi bukti pertamanya.
Besok kamarnya Reina udah jadi kan ya?
Harusnya sih gitu ya.
Soalnya kan mereka udah ngerjain di workshop.
Jadi tinggal dibawa ke sini, tinggal dimasak.
Berarti yang dimaksud sama Bu Bos bukan Pak Bos kali ya?
Yang udah meninggal.
Aku tanya deh sama Mas Al.
Soal latar belakangnya Reina.
Boleh bicara sebentar?
Udah malem tidur.
Ada yang pengen aku tanyain sama kamu.
Soal ayah kandungnya Reina.
Mama juga tahu.
Kenapa kamu tiba-tiba nanya gitu?
Karena Mirna cerita sama aku, Mas.
Mama kasih tahu Rena kalau ayah kandungnya Rena sudah meninggal.
Pasti yang dimaksud mama itu Roy.
Karena mama mengira ayah kandung Rena adalah Roy.
Kok kamu diam aja, Mas?
Kok kamu gak ngasih tahu aku?
Mama aja bisa tahu, kenapa aku enggak?
Ya namanya anak tinggal di panti asuhan, Din.
Pasti kan gak punya orang tua.
Ya mama mungkin ngiranya karena Rena di panti asuhan.
Anak anak di sana juga banyak yang punya orang tua.
Ya udah nyimpulinnya orang tuanya udah meninggal.
Tapi kenapa mama bilang ke Rena?
Rena kan suka tanaman sama seperti.
reina kan suka tanaman sama seperti ayahnya